Ya, kini kita beralih ke Jawa Timur atau tepatnya di Kota Ngawi, di mana ada sebuah bukit di Ngawi ini yang memiliki bentuk dan unik karena mirip dengan Candi Borobudur.
Bahkan bukit tersebut terbentuk secara alami di atas perkebunan teh.
Ya, dan warga pun menyebutnya Borobudur Hill atau Bukit Borobudur.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita.
Dan saya Alfian Raharjo.
Jangan ke mana-mana karena saat lagi akan hadir CNN Indonesia Sport.
Selamat pagi, selamat beraktivitas, dan sampai jumpa. Inilah Borobudur Hill atau Bukit Borobudur yang terdapat di kawasan perkebunan teh Jamus, Kecamatan Sineng, Ngawi, Jawa Timur. Tepatnya di lereng Gunung Lawu. Bukit yang banyak ditumbuhi tanaman.
Manusia, Bukit Borobudur terbentuk secara alami. Karena bentuknya yang unik, Bukit Borobudur menjadi salah satu objek wisata andalan Kabupaten Ngawi.
Sejak resmi dibuka pada 2003 lalu, bukit di lereng Gunung Lawu ini ramai dikunjungi wisatawan.
Bukit Borobudur menawarkan pemandangan hamparan kebun teh dengan udara yang sejuk.
Candi Borobudur Hill yang mana candi itu terbuat dari itu.
Terbuat.
Dari pohon teh.
Keindahannya gimana dengan ini Borobudur?
Di sini pemandangannya sangat hijau, sejuk, serta murah meriah kalau untuk liburan di sini.
Untuk mencapai puncak bukit, pengunjung harus berjalan menaiki tangga.
Meski cukup melelahkan, hal itu akan terbayar dengan indahnya pemandangan alam di sekitar bukit.
Tadi naik tangga capek nggak?
Gimana capeknya gimana?
Naik tangga soalnya tinggi.
Terus setelah itu gimana?
Itu kan habis sampai terus.
Istirahat di situ udah senang.
Seneng ya. Berapa kali datang ke sini, adik?
Udah dua kali.
Dua kali, sama teman-teman ya?
Enggak, sama yang pertama sama keluarga, yang kedua sama teman. Oke.
Karena tempatnya sejuk, ya tahu sendiri tempatnya juga bagus buat foto-foto.
Kayaknya buat rekreasi sama teman-teman juga asik.
Usai menikmati Bukit Borobudur, pengunjung bisa melepas lelah di kolam renang yang terletak di bawah.
Kaki bukit.
Air kolam ini berasal dari sumber alam abadi Gunung Lawu.
Inam Tohari, Ngawi.